Ribuan peserta mudik gratis Sahabat Ganjar diberangkatkan ke sejumlah kota tujuan.
Acara pelepasan Mudikers GP 2023 ini dimeriahkan dengan pembagian door prize bagi pemudik yang beruntung. Sahabat Ganjar menggelar Mudikers GP 2023 dengan memberangkatkan
Yogyakarta, dan Sumatera Selatan. Acara pelepasan peserta mudik digelar di kawasan parkir Museum Purna Bakti Pertiwi, Jakarta Timur pada Kamis 20 April 2022.
Menurut Ketua DPW Sahabat Ganjar DKI Jakarta, Imron Rosyidi, acara Mudikers GP 2023 ini dilaksanakan sebagai upaya mempertemukan warga yang merantau di kota besar dengan keluarga mereka di kampung halaman.
Kegiatan kali ini kami dari Relawan Sahabat Ganjar memberikan program yaitu Mudikers.
JP Mudik Gratis tahun 2023 bersama relawan Sahabat Ganjar.
Tanggapan Abang dengan antusias masyarakat gimana nih?
Luar biasa, antusiasme dari masyarakat sekitar sangat tinggi.
Minatnya ingin ikut serta mudik gratis tahun ini?
Dan semoga kegiatan-kegiatan Sahabat Ganjar dapat terus bermanfaat seperti Pak Ganjar yang selalu memikirkan kesejahteraan masyarakat.
Para peserta mudik melakukan registrasi ulang.
Lalu mereka bisa mencari bus.
Sesuai dengan tiket kota tujuannya.
Sebelum keberangkatan, semua peserta mudik melakukan doa bersama yang dipandu oleh para habib.
Acara pelepasan Mudikers GP 2023 ini juga dimeriahkan dengan pembagian door prize.
Ada sebanyak 15 unit sepeda dan sejumlah barang elektronik untuk peserta mudik yang beruntung.
Saya acaranya meriah sekali, Pak.
Saya minta bisa diagendakan tiap tahun mudik gratis seperti ini.
Bapak sendiri hari ini gimana sih, Pak? Aduh, perasaan saya.
Bahagia sekali, Pak.
Apalagi saya mendapatkan door prize seperti ini.
Pesan saya hati-hati di jalan.
Keluarga menunggu di rumah.
Semoga selamat dan sampai tujuan.
Harapan saya semoga Bapak Ganjar menjadi Presiden Republik Indonesia.
Pak Ganjar tetap di hati, selalu di hati.
Sebelumnya pada Selasa lalu, sahabat Ganjar juga telah mengadakan acara pelepasan Mudikers GP 2023 di 4 kota.
Yaitu Cikarang, Bekasi, Bandung,